Naiknya harga beras hampir di semua daerah membuat masyarakat harus memutar otak.
Tidak terkecuali di Surabaya.
Seperti di Pasar Tambarejo, Kota Surabaya.
Beras eceran yang dijual harganya bervariasi.
Mulai dari Rp13.000 per kilo hingga yang paling mahal Rp14.500 per kilogramnya.
Untuk beras kemasan premium dengan satuan 5 kg dibanderol dengan harga mencapai Rp70.000.
Ada juga beras premium milik pemerintah dibanderol Rp54.500 per 5 kilo.
Seperti di warung Mbak Uul, meski harga beras perlahan makin merangkak naik,
Namun masih menjadi primadona.
Beras jagung yang disebut sebagai pengganti beras pun nampaknya tidak dilirik oleh pembeli.
Ya masih beras sih, soalnya kan kebutuhan ya.
Ya orang sih kadang banyak yang mengeluh karena beras naik gitu.
Kadang orang juga ya dioplos yang bagus sama yang biasa gitu.
Untuk menyiasati hal ini, masyarakat melakukan berbagai macam cara.
Agar tetap bisa membeli beras sebagai makanan pokok sehari-hari.
Masyarakat pun masih enggan untuk berpindah ke jenis pangan karbohidrat lain.
Beras, Pak, masa pindah ke itu.
Ya nggak enak, biasa makan beras.
Jokowi aja mau beliin, sampai sekarang nggak ada jatah.
Tetap berat ya.
Tetap beras, Pak.
Kurang pas karena masyarakat Indonesia kan makanan pokoknya dari nasi atau beras ini tadi.
Kalau saya pribadi sih menyiasatinya biasanya belinya itu satu karung gitu ya Pak.
Terus ini jadi eceran aja per kilo tiap hari.
Nggak mau, tetap bahan pokok utama kita tetap beras.
Ya beras enak nggak apa-apa, asalkan apa-apa lah bisa beli.
Kalau ikan sih bisa diakalin nanti.
Kami ingin melihat bagaimana ketersediaan bahan pokok pengganti beras di Surabaya.
Di Pasar Tambarrejo yang pertama dijumpai adalah singkong.
Sejak harga beras meninggi, penjualan ubi kayu ini nampaknya tidak terpengaruh.
Meski tergolong sangat murah, yaitu hanya Rp5.000 per kilo.
Masyarakat tampaknya tidak berminat untuk berpindah dari beras ke singkong.
Jangankan berpindah ke singkong, bahkan penjualan singkong sendiri pun menurun tajam.
Enggak, malah menurun.
Biasanya sampai 900.
biasanya sampai sembilan ratus atau satu juta sekarang lima ratus
500. Ini bagus ya?
Selanjutnya kami mengecek ketersediaan beras jagung dengan harga sekitar 6.000 per 500.
Gramnya, jumlah penjualannya pun tidak terpengaruh dengan naiknya harga beras tetap kecil.
Tela atau ubi jalar dengan harga Rp6.000 per kilo ini pun sepi pembeli.
Seirama dengan itu, sagu yang harganya cukup mahal mencapai Rp26.000 per kilo pun tidak dilirik oleh masyarakat.
Nah, yang paling susah dicari adalah ini, sorghum.
Kami berkeliling ke pasar di Surabaya, tidak ada sorghum.
Pedagang pun bingung apa itu sorghum dan kami menemukannya di toko online harganya ini.
Di tempat lain ada juga yang harganya Rp18.000, tapi itu hanya setengah kilo.
Jadi kalau 1 kilo 36.000 belum termasuk ongkir. Ganjar Wicaksono, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.